Kita ke informasi tanah air, Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia PSSI mulai melirik ranah e-sport.
Untuk pertama kali PSSI mengadakan turnamen e-sport FIFA 2019 dalam rangkaian Indonesia Football Expo 2019.
Bertajuk Pondsman Garuda Esports Tournament 2019, kompetisi dengan game FIFA 19.
Diselenggarakan pada 24 dan 25 Agustus 2019 di Hall B Jakarta Convention Center, Senayan.
Turnamen ini juga hasil kerjasama PSSI dengan Indonesia Sport Expo dan Forum ISEF.
Turnamen menggunakan sistem gugur dengan total hadiah sebesar 50 juta rupiah.
Dari 1.700 pendaftar, hanya ada 128 slot kursi peserta yang tersedia bagi atlet esports pro dan non-pro.
PSSI berharap ini bisa jadi cikal bakal kolaborasi.
Kolaborasi lebih jauh antara pelaku e-sport sepak bola di Indonesia dengan PSSI.
Kalau untuk lomba e-sport di sini, wah cukup meriah, antusiasnya sangat hebat.
Ternyata gairah dari industri olahraga yang menuju era digital ini sangat banyak ya antusiasnya.
Jawaban bahwa memang betul, memang harusnya kita bisa bikin lebih sering nih aktivitas buat e-sports.
Karena we do aware kalau fans sepak bola ini kan hari ini nggak cuma sepak bola physically aja mereka nonton.
Tapi mereka juga suka main game.
Dan kalau konteksnya kami di PSSI tentunya e-sportnya FIFA 19 ya, sepak bola gitu.
Perhatian PSSI kerana e-sports disambut dengan baik oleh penghobi game FIFA 19 maupun atlet profesional e-sports.
Sebenarnya sih ya baik juga sih, bagus juga untuk perkembangan yang anak-anak muda.
Misalnya daripada nongkrong-nongkrong yang nggak jelas, yang itu mendingin main game e-sport yang misalnya kayak.
Paham sepak bola juga, nggak jauh-jauh dari sepak bola.
Bagus sih, karena emang saat ini FIFA di Indonesia lagi turun.
Beda sama tahun lalu, kalau tahun lalu kan masih rame. Dan tahun ini yang ramenya PES.
Cuman kalau bisa emang dirangkul sih dua-duanya antara FIFA dan PES.
Karena di Indonesia tuh emang game bola tuh nggak ada habisnya. Komunitas bola atau FIFA, komunitas PES atau FIFA itu sama-sama kuat di Indo.
Rencananya, PSSI akan menggelar kompetisi e-sports FIFA 19 sebagai turnamen.